Inilah penampakan perahu eretan yang berada di aliran Kali Cagak.
Yang memisahkan antara Kelurahan Kapuk Muara dan Pluit, Jakarta Utara pada Selasa sore.
Akses menuju Perahu Eretan melalui kolong tol hanya bisa dilalui oleh kendaraan roda 2 dan pejalan kaki.
Karena jalan yang sempit, pengendara sepeda motor hingga pejalan kaki pun harus mengantre untuk dapat naik ke perahu eretan.
Pengoperasian perahu eretan ini menggunakan tali yang ditarik oleh pengemudi eretan.
Tak hanya mengangkut warga, perahu eretan ini juga sering digunakan untuk mengangkut kendaraan roda.
Untuk naik ke perahu eretan ini, setiap penumpang harus membayar Rp2.000 untuk sekali jalan.
Warga sekitar mengaku sangat terbantu dengan perahu eretan karena bisa memangkas perjalanan menuju Pluit maupun ke Kapuk Muara.
Pasalnya, jika menggunakan jembatan yang ada, warga harus memutar jauh.
Aksesnya dekat, Bang.
Lewat deket ya Pak.
Iya, aksesnya dekat. Kalau lewat depan saya jauh.
sangat terbantu dengan ada eretan ini pak
Ini, Pak? Terbantu ya. Oke, biayanya berapa pas kali ini? Iya.
Sekali lewat 2.000.
Menurut Sekretaris Kelurahan Pluit, perahu eretan sudah ada selama lebih dari 10 tahun.
Meski demikian, perahu eretan ini belum ada izin ke pihak kelurahan karena beroperasi atas inisiatif dari warga.
Terbantu dengan adanya perahu eretan.
Dia lebih cepat memotong jalur.
Ke tempat tujuan dia.
Daripada dia harus muter ke PIK gitu.
Nah sih Pak Jason pembuatan jembatan untuk.
Jembatan, jadi dia permanen gitu.
Seperti diketahui, keberadaan perahu eretan di DKI Jakarta saat ini sudah sangat langka ditemukan.
Fakih Haitami, Jakarta.